Ski air adalah salah satu cabang olahraga andalan Indonesia di SEA Games 2017.
Rosi Amir yang turun di nomor jumping putri.
Ditargetkan kembali meraih medali emas sekaligus mengulang suksesnya di SEA Games 2015 Singapura.
Halo, nama saya Rosi Amir, umur saya 22 tahun. Saya atlet ski air nasional Indonesia.
Sebenarnya yang dibutuhin itu keberanian sih.
Nggak bakalan bisa naik ke rem itu sendiri.
Karena rata-rata kalau cewek itu kan takut ketinggian.
Terus mereka nggak berani untuk melakukan sesuatu yang adrenalinnya tinggi banget gitu.
Jadi salah satu yang memicu buat main jumping itu spesifikasinya ya keberanian kita sendiri gitu.
Sebagai perempuan kita juga nggak mau kalah dari laki-laki.
Kalau saya sendiri sih dari cedera pernah.
Cedera parah waktu itu kaki saya.
Apa namanya, dengkulnya geser.
Tapi kalau bagi diri saya sendiri karena emang udah niat untuk main ini.
Jadi apa pun yang terjadi sama saya, ya saya harus belajar lagi ke depannya kayak gimana.
Kalau misalkan emang sebelumnya saya punya kesalahan, bisa jatuh, cedera apa segala macam kayak gitu.
Ya coba diperbaiki lagi ke depannya untuk nggak cedera lagi kayak gitu sih.
Kalau dari diri saya sendiri, saya udah niatin emang untuk tetap lebih maju ke depan ke depannya.
Dan buang yang jeleknya gitu.
apa yang paling berjasa
Papa paling berjasa karena awal pertama main kan juga taunya dari dia.
Yang ngajarin semua ini dia semua.
Terus habis itu dia yang jurusin supaya main jumping apa segala macam buat juara apa segala macam.
Itu semua dia yang iniin sih.
Jadi dia yang paling berharga dari segala-galanya buat main ski air ini.

Yang paling memorable kayaknya yang pas SEA Games.
2015 itu sama.
apa yang paling memuaskan untuk membuatmu merasa terkenal

Karena menurut saya SEA Games itu SEA Games pertama saya.
Terus kayaknya itu kejuaraan terbesar yang menurut saya benar-benar apa ya?
Buat saya tuh deg-degan kalau pertandingan-pertandingan sebelumnya itu walaupun kayak udah ikut PON 2000.
Tapi nggak sedeg-degan waktu pas saya main di 2015 di SEA Games itu.
Jadi menurut saya itu sangat berkesan banget.
Karena saya menargetkan diri saya untuk dapat emas dan mendapatkan personal best saya sendiri.
Jadi begitu saya mendapatkan semuanya, jadi saya merasa itu puas banget bagi saya.

Modal awalnya mungkin pertama harus suka dulu ya.
Karena kalau main ski air, kalau misalkan nggak suka, pasti nggak bakal bisa-bisa.
Karena pengalaman saya waktu itu, saya pernah sebelum main jumping itu saya main wakeboard.
Saya cuma ya sekedar main tapi nggak begitu suka banget gitu.
Ya akhirnya mainnya segitu-segitu aja, nggak menaik-naik gitu, nggak improve.
Jadi kalau menurut saya pertama kali kalau misalkan emang mau main ski air,
Pertama harus suka dulu sama olahraganya.
Terus harus berani hitam, harus nggak boleh aduh nanti ini, nanti kulitnya kotor apa segala macem.
Pokoknya semua harus sudah relain aja gitu, harus ikhlas aja sih.
Paling kayak gitu aja sih kalau untuk perempuan. Kalau untuk laki-laki sih yang penting berani aja sih kayak.
terus harus suka dulu
Itu aja.